Jadi setan itu ada makhluk Allah yang sombong ya, yang nggak mau sujud sama demi Adam.
Kak, maksud Pak Ustadz gimana sih? Setan itu sombong ya?
Bukan, Raf. Itu iblis yang artinya udah putus asa sama rahmat Allah.
Kalau setan itu sifat.
Dar, tolongin.
Nggak tahu, aku nggak tahu.
Ya, itu suara papi kamu.
Suaranya dari arah sana.

Dor, tolongin gue. Sih, ah.
Berisik amat. Tahu apa
Lagi tidur. Minta loan.
Lontong, minta lontong. Mana?

Mochi harus.
Bangun. Mang Dak mana?
Bukan di sini tadi.
Udah, ngapain lu pukul gitu?
Loh, kok Tante diem aja sih?
Kan Mochi nanya dengan baik hati.
Tante gak mau jawab.
Tante budek ya?
Kamu tuh gimana sih? Tadi tuh aku tuh habis ketemu sama hantu yang nanyain kain kafannya loh. Serem banget.
Emang abang doang. Tadi ketemu sama terus hantunya. Dia nanyain bang, nanyain kain kafannya. Aduh.
Lu pada kenapa sih? Kayak orang ketakutan gitu? Elah, kamu yang nabrak. Pakai nanya ngapa, kenapa? Nangis nih, takut. Aduh.
Tuh pentungannya, pentungannya tuh. Aduh, aduh, aduh. Lah pentungan ke mana? Mana cepetan?
Oh, ini dia. Oji, ayo cepetan kita ke sana. Sate. Sate. Sate. Aduh, tumben.
Belum ada yang beli. Kalau begitu saya keliling dulu. Bang, satenya, Bang. Iya.
Mau berapa tusuk? 10 tusuk, Bang. Mau yang pedas apa yang sedang? Terserah, Bang.
Mau yang mateng apa yang setengah mateng? Terserah, Bang.
Mau dimakan di sini apa mau dibung?
Terserah, Bang. Yang penting kain kafanku dikembalikan.
Sundel bolong. Aduh. Mau ke
Kan satenya belum selesai.
Jadi setan itu ada makhluk Allah yang sombong ya?
Yang nggak mau sujud sama demi Adam.
Setan itu sombong ya?
Itu iblis yang artinya.
Udah putus asa sama rahmat Allah.
Itu sifat yang melekat pada manusia.
Jauh dari Allah.
Tapi Rafa masih nggak ngerti.
Udah dibahasnya nanti aja.
Yaudah yuk jalan lagi.
Tadi saya dikejar-kejar sama sundel bolong.
Yang mau beli sate saya.
Ada di sana.
Nggak tahu deh saya.
Ada sate nih.
Kayaknya kita makan sate dulu yuk, Bu Endang.
Ganjal perut, jalannya udah jauh, habisnya capek banget.
Ya capek lah, gara-gara Ibu Endang sih kita diturunin dari angkot kentut sembarangan.
Aku nggak kentut, Bu Messi.

Itu makan aja.
Sate yang lagi dibakar.
Dia nyuruh kita makan sate yang langsung jadi.
Lumayan gak nunggu-nunggu lama.
Emangnya main pergi ke mana sih?
Kok ketakutan kenapa?
Aduh, nyari taunya ke kita kan baru kenal.
Sembarangan aja nanya ikan kapan.
Pak Rete, saya tuh lagi nganterin jahitan nih.
Pesanannya ibu-ibu udah pada jadi, Pak Rete.
Ya udah sini saya bawain deh.
Ih, nggak usah. Pak Rete kalau bawain jahitan saya, nanti nggak taunya minta baju gratis.
Enggak lah, masa saya minta baju gratis? Cuman jahitnya aja yang gratis.
Oh, bahannya Pak Rete beli sendiri.
Minta juga dong.
Sama aja itu berarti sebaju-baju.
Fasilitas negara jangan lupa loh. Saya ini RT loh, jenderal di kampung sini.
Masa nggak mau?